Ruang perawatan intensif penyakit menular di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo, Surabaya ini.
Bisa merawat pasien berbagai penyakit menular seperti COVID-19 dan cacar monyet.
Terdiri atas 5 lantai, gedung ini memiliki 229 tempat tidur.
Semuanya bertekanan negatif sehingga udara yang tersaring keluar dipastikan bersih dan tidak menularkan virus.
Untuk pasien yang tidak membutuhkan tindakan spesial, terdapat 3 lantai dengan jumlah tempat tidur 150.
Di depan masing-masing ruangan pun disiapkan perlengkapan alat pelindung diri bagi tenaga kesehatan.
Ini adalah tempat low care. Low care itu tidak memerlukan tindakan yang spesial.
Dan kalau pasien itu kondisi buruk, maka di bawah itu ada RIK 7 lantai 1.
Yang khusus untuk melayani pasien infeksi.
Yang membutuhkan alat-alat khusus.
Jadi kondisi penyakit menular apa pun itu bisa dilayani di satu gedung ini.
Sementara untuk pasien dengan kondisi buruk terdapat lantai perawatan intensif dengan jumlah tempat tidur 29.
Pasien yang datang bisa saja memiliki riwayat penyakit bawaan atau komorbid yang bisa memperburuk kondisi.
Lantai intensive care ini dilengkapi dengan alat-alat canggih seperti tempat tidur dengan remote.
Alat bantu nafas, dan ada juga robot untuk mengantar makanan bagi pasien.
Ruangan ini juga dilengkapi dengan kamera pengawas sehingga jika terjadi kondisi darurat dengan pasien,
Maka tenaga kesehatan yang berjaga di depan sambil memantau monitor bisa segera menggunakan alat pelindung diri.
Untuk memberikan tindakan kepada pasien.
Pasien yang memiliki masalah kulit dan bergejala seperti cacar monyet diharuskan langsung melakukan pemeriksaan.
Tenaga kesehatan selanjutnya akan melakukan screening.
Jika terkonfirmasi cacar monyet, pasien akan diisolasi agar tidak menularkan virus.
Yang perlu diwaspadai adalah orang yang pernah berkontak dengan pasien cacar monyet hingga 3 minggu sesuai masa inkubasinya. Oke, Pak.
Pasien pun masih perlu diwaspadai hingga 3 minggu setelah dinyatakan sembuh.
Ada yang probable, ada yang possible, ada yang memang sudah confirm.
Itu kalau memang sudah confirm, maka harus dilakukan isolasi.
Orang yang pernah kontak pun itu harus kita waspadai sampai agak lama, sampai 3 minggu ya, sampai 3 minggu.
Dan sembuh pun harus kita waspadai karena masih ada bisa mengeluarkan hal-hal yang berbahaya.
Dan nanti itu akan yang dikhawatirkan akan menjadi sesuatu yang bisa menjadi pandemi.
Hingga 30 Agustus 2022, belum ada laporan kasus konfirmasi cacar monyet di Jawa Timur.
Kanzata Marindora, Andreas Wicaksono,
Surabaya, Jawa Timur.